Akhir pekan bisa menjadi waktu yang tepat untuk menyempatkan diri berolahraga setelah sibuk beraktivitas.
Agar tidak monoton, saya akan mengajak Anda berolahraga di jogging track dengan suasana yang teduh sambil menikmati pemandangan aneka tanaman serta satwa pesisir.
Jogging track sepanjang kurang lebih 630 meter di Kebun Raya Mangrove Gunung Anyar menyambut Anda yang ingin berolahraga.
Berlokasi di kawasan pantai timur Surabaya, kebun raya ini buka setiap hari mulai pukul 8 pagi hingga 3 sore.
Saat masuk, Anda hanya cukup membayar tarif pelayanan parkir wisata.
Rp5.000 untuk motor, Rp10.000 untuk mobil, dan Rp25.000 untuk bus.
Di kanan kiri jogging track selebar kurang lebih 2 meter ini, kita bisa memandangi aneka jenis tanaman dan satwa, serta mendengar suara satwa yang menenangkan.
Ini dia nih yang tidak bisa dijumpai di sembarang tempat kalau sedang berlari.
Saya bisa mendengar suara aneka burung dan satwa lain, serta bisa melihat langsung ada burung pelatuk.
Kebun Raya Mangrove seluas sekitar 3,2 hektar yang dikelola Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Surabaya ini baru rampung direnovasi pada Desember 2022 lalu.
Fasilitas yang cukup lengkap dan suasana yang sejuk menarik minat pengunjung.
Mangrove ini baru saya ketahui ternyata sudah indah, jalannya bagus dan suasananya masih rindang, sejuk.
Dan belum banyak.
Orang juga, jadi kita pagi-pagi ke sini itu tepat untuk kita bergoes dan berwisata ria.
Setelah berolahraga, kini saatnya beristirahat dan sarapan di sebuah tempat makan yang tak begitu jauh.
Jaraknya dari Kebun Raya Mangrove Gunung Anyar sekitar 4,4 km.
Di tempat makan yang satu ini, kita bisa membayar dengan sukarela.
Tempat ini hanya buka hari Minggu mulai pukul 10 pagi.
Ada menu berbeda setiap minggu.
Yang pasti selalu ada nasi dan tiga jenis menu.
Kira-kira bayar berapa ya?
Untuk nasi putih, kemudian mie, sambal goreng hati, dan acar.
Ini kayaknya cukup nih.
Tempat makan yang baru buka Oktober 2020.
Lalu ini membawa misi ingin berbagi.
Tenaga untuk memasak pun tidak dihitung.
Beberapa pembeli ada yang diketahui tidak membayar makanan.
Ada pula yang membayar 2.000 hingga 1,5 juta rupiah.
Sampai minggu kelima atau keenam berjualan, pemilik masih menggunakan uang pribadi.
Setelahnya, ada saja donatur yang memberi.
Beras, minyak goreng, telur, dan uang.
Saya itu kepingin di sisa hidup saya.
Kita nggak tahu umur sampai kapan.
Semoga saya bisa bermanfaat untuk sesama.
Nah, apa yang mampu saya lakukan sementara ya baru ini.
Kan berbagi welas asih.
Beberapa menu yang diminati pembeli di antaranya nasi uduk dan sambal teri.
Yang enak itu kapan?
Hari ada sambal teri.
Enak sekali.
Sampai saya itu nambah.
Karena sambal teri itu tadi kan sepele ya.
Makanannya nggak seberapa ini, tapi nikmatnya itu loh, Mbak.
Setiap minggunya, penjual rata-rata menyediakan sampai 200 porsi dan menghabiskan 20 kg beras.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.